Aku harus berhati-hati dengan jurus itu.
Sudah beberapa hari aku tidak melihat wajahnya.
Sampai kapan aku harus terbayang-bayang olehnya?
Dendamku tidak akan pudar.
Sampai aku melihat dia mati di tanganku.

Hamba mendapat laporan dari prajurit penjaga gerbang.
Prajurit Sukamana menyerbu kemari.
Siapkan pasukan untuk siaga.
Kita akan berperang melawan mereka semua.
Aku tidak boleh menunjukkan rasa sakitku.
Di depan Kentring.
Sakit sekali, bukan?
Lebih sakit lagi mukamu yang tersiram air panas.
Masih sakit sekarang?
Berani sekali kau mengejekku.
Cepat cambuk dia lebih keras lagi.
Kenapa kau tahan?
Sungguh sakit bukan menahan rasa sakit itu.
Kenapa aku harus mengadu?
Aku lebih suka menahannya.
Untuk membuat hatimu semakin tersiksa.
Kurang ajar.
Serahkan cambuk itu.
Biar aku sendiri yang mencambuknya.
Aku
saya akan mencari
ini ada uku
Kau akan mati di tanganku, Putra Siliwangi.
Kau menyerang istanaku, Ardalepa.
Akhirnya kita bertemu kembali.
Kenapa kamu membuat keonaran di Pajajaran?

Ambuing, ambuing, Ger.
Apa yang terjadi dengan Resi?
Kenapa Resi terlihat lemah?
Dan juga pucat.
Tenagaku semakin lemas.
Jaga Dewa Batara.
Aku harus menolong.
Apa yang harus aku lakukan?
Yang bisa melepaskan.
Baiklah, Resi Guru.
Aku akan mencarinya.
Ardalepa, kenapa kau menyerang Pajajaran?
Bukankah urusan Pajajaran dengan Sukamana itu telah selesai?
Urusan Pajajaran dan Sukamana akan selesai setelah kau memberikan perempuan bercadar itu.
Siapa yang kau maksud?
Kau tidak usah melindungi dia.
Akan kuubrak-abrik Pajajaran.
Sampai aku menemuinya.
Ya Allah, siapa yang mereka cari sebenarnya?
Jurus tapak setan.
Aku harus berhati-hati dengan jurus itu.
Ke mana Kian Santang?
Sudah beberapa hari aku tidak melihat wajahnya.
Sampai kapan aku harus terbayang-bayang olehnya?
Dendamku tidak akan pudar.
dendamku tidak akan berakhir
aku tidak akan pudar
Sampai aku melihat dia mati di tanganku.
Aku sungguh tidak sabar akan hal itu.
Di luar ada musuh yang menyerang istana.
Biarkan saja mereka berjaga di luar istana Pajajaran.
Memang sudah seharusnya.
Kalau prajurit-prajurit besar Pajajaran berjaga di istana besar Pajajaran.
Bukan begitu, Nanda Prabu?
Masalah di istana ini sudah banyak.
Jangan ditambahkan lagi.
Ini.
Hamba Gusti Prabu.
Bawa ibundaku ke tempat yang aman.
Sendika Gusti Prabu.
Tapi di mana saat ini Gusti Ratu Kentring Manik berada?
Ibundaku ada di ruang cambuk.
Cepat ke sana.
Sendika Gusti Prabu.